Pasangan bakal calon gubernur dan wakil gubernur Anies Baswedan Sandiaga Uno.
Berkeinginan meningkatkan perekonomian warga Jakarta melalui usaha mikro, kecil, dan menengah atau UMKM.
Pasangan Anies Sandi berencana membangun pusat-pusat pelatihan UMKM di setiap kecamatan di ibu kota.
Akses terhadap modal juga akan menjadi perhatian pasangan ini.
Menurut Sandi, tidak sedikit warga Jakarta yang memiliki ide bisnis cemerlang.
Namun terbentur sulitnya modal.
Oleh karenanya Sandi menggagas adanya pendampingan usaha oleh para pebisnis profesional.
Dengan kemudahan akses terhadap modal dan pendampingan usaha.
Semangat berbisnis warga Jakarta diharapkan akan bertambah sehingga meningkatkan perekonomian.
Jadi jangankan saya, jangankan ibu-ibu, malah Pemprov DKI juga berinvestasi kadang-kadang suka sulit.
Pengelolaan keuangannya kan sulit.
Kita lihat sampai hari ini Pak Basuki belum bisa menghadirkan.
Laporan keuangan yang wajar tanpa pengecualian.
Beli investasi, investasi bodong juga, tanah yang bermasalah.
Jadi ini kita harus betul-betul punya kedisiplinan dalam mengelola keuangan kita ke depan.